Kita beralih ke kisruh yang terjadi antara Fahri Hamzah dan Partai Keadilan Sejahtera.
Mahkamah Agung hari ini menolak kasasi yang diajukan Dewan Pengurus Pusat PKS.
Atas kasus pemecatan Fahri Hamzah sebagai anggota PKS.
Ini artinya Fahri tidak boleh dipecat dari PKS dan akan menerima uang ganti rugi sebesar 30 miliar rupiah.
Fahri mengaku upaya hukum yang ditempuh selama ini tidak mudah.
Bahkan pernah ada upaya islah yang dilakukan petinggi PKS terhadap kasus ini.
Kini kemenangan Fahri Hamzah di tingkat kasasi MA memiliki kekuatan hukum tetap dan mengikat.
Proses selanjutnya adalah mengajukan permohonan eksekusi.
Yakni mengabulkan ganti rugi uji materi 30 miliar rupiah.
Dan meminta PKS tidak mengusik wakil ketua DPR tersebut.
Sampai menjelang puasa, Pak Salim sendiri.
Datang ya ke rumah Pak Anies, minta Pak Anies, saya tutup semua kasus ini, saya tutup. Tapi rupanya belok lagi. Yang menghambat berarti? Pak Salimnya sendiri. Oh. Ya kan? Dari begini terus, dari awal begitu. Bayangkan.
Sebelum pengadilan PN Jakarta Selatan.
Bendahara umum diutus ketemu saya.
Udah Pak Fahri, sekarang apa pun keputusan PN kita terima.
Kalau Pak Fahri menang, kita terima.
Kalau Pak Fahri kalah, terima aja, nanti kita atur.
Pokoknya udah kita tutup sampai PN. Ya.
Salaman saya sama bendahara umum.
Begitu keputusan.
Memenangkan saya hari itu juga banding.
Dan tanpa pemberitahuan kepada saya satu kata pun.
Mau istilah gimana?